Jauh dari aku. Lebih baik aku mati.
Daripada anak di kandungan aku ini gak punya ayah.
Clara, Clara, jangan. Aku mohon.
Aku siap untuk tes DNA.
Supaya kita semua tahu siapa ayah dari bayi yang kamu kandung.
Citra akan menarik semua investasinya.
Kita harus buru-buru mencari investor lain, Pak.
Kalau tidak, bisnis ini bisa hancur.
Keluar kamu sekarang.
Bisnisku nggak akan mungkin hancur.
Seorang Citra nggak akan bisa mungkin ngancurin semua bisnisku.
Gak akan mungkin.
Kamu harus bisa mengendalikan ini semua. Harus bisa.
Kalau gitu aku harus segera menikahi Lady.
Kalau enggak, semua bisnisku akan sia-sia selama ini.
Ini semua gara-gara Citra.
Kalau dia Arjo sama Roy, semua ini nggak akan terjadi.
Tungguin. Dewa.
Dewa, kamu tuh jangan ikut campur ya.
Biarin aja itu urusan Putri sama suaminya.
Lady, gue gak akan tinggal diem ngeliat kejadian ini.
Karena gue tahu kalau Clara itu bohong.
Anak di dalam kandungan Clara itu bukan anak raja.
Mah, aku titip Arshila ya.
Raja, kita harus ngejar Clara.
Kamu harus percaya sama aku. Itu bukan anak aku.
Iya, aku percaya kok sama kamu.
Tapi masalah ini harus kita lurusin dulu.
Ngejar Clara, Tante.
Enggak, kamu di sini.
Kamu jawab pertanyaan Tante dengan jujur di depan Om Roy.
Siapa sebenarnya ayah dari bayi yang dikandung Clara?
Tante Citra, sekarang ini.
Clara itu kan anaknya tante juga.
Jadi ya udah, Tante jangan pilih kasih dong.
Tapi nggak tahu kenapa akhir-akhir ini Tante merasa kalau.
Kalau Clara itu bukan Clara yang dulu lagi.
Tante sama sekali nggak mengenali Clara yang sekarang.
Tante ngerasa kayak dia itu seolah-olah bukan anak tante.
Dia itu beda sekali sama Putri.
Citra, Clara memang bukan anak kandung kamu.
Ya Allah, Mas Roy.
Oh, saya bantu.
Tenang, Mas, tenang, tenang, tenang. Udah, udah.
Udah kamu gak usah kepikiran. Udah gak apa-apa.
Aduh, serem juga nih jembatannya.
Tapi aku harus meyakinkan supaya mereka pada percaya kalau aku beneran mau bunuh diri.
Clara, Clara, Clara. Clara, menjauh dari situ.
Clara. Clara, tolong kamu jangan nekat ya, Clara.
Jauh dari aku. Lebih baik aku mati.
Daripada anak di kandungan aku ini gak punya ayah.
Clara, Clara, jangan, aku mohon.
Aku siap untuk tes DNA.
Supaya kita semua tahu siapa ayah dari bayi yang kamu kandung.
Iya Clara, di setiap masalah pasti ada jalan keluarnya.
Dan aku juga yakin pasti Raja nggak akan hamilin anak orang.
Aku percaya kok sama dia.
Gak mungkin ngaku-ngaku anak di dalam kandungan aku ini adalah anaknya Raja, Putri.
Aku punya buktinya.
Dan ini anak adalah anaknya Raja.
Kamu tenang dulu. Kamu jangan nekat.
Kita sama-sama akan ke rumah sakit untuk tes DNA.
Tapi tes DNA bisa dilakukan ibu hamil ketika usia kandungnya 10 sampai 12 minggu.
Sedangkan usia kandungan Ibu Clara baru 2 mingguan.
Jadi Anda semua harus sabar menunggu sampai usia kandungannya pas.

Bukan maksudnya seperti itu.
Aku cuma memastikan.
Kalau aku bukan ayah dari anak yang kamu kandung.
Tes DNA itu adalah cara terbaik.
Untuk memberitahu semuanya.
Kalau kamu hamil atau enggak.
Kalau kalian gak percaya.
Kalau ini adalah bayinya Raja.
Lebih baik aku gugurin aja kandungan ini.
Ya ampun, Clara.
Kamu apa-apaan sih?
Itu sama aja kamu membunuh diri kamu sendiri loh.
Kamu gak boleh kayak gitu.
Lebih baik aku gugurin kandungan aku.
Daripada aku ini nggak punya.
Aku dicap sebagai perempuan gak benar.
Karena anak aku ini.
Gak punya sosok seorang ayah.
Lebih baik Clara.
Jadi tinggal dulu.
Kalau ditinggal.
Dia kenapa-napa.
Ih, Dewa nyebelin banget sih.
Ngapain juga dia ngurusin urusan orang?
Biarin aja kalau Clara mau bunuh diri.
Om ngapain ke sini?
Kamu mau ketemu sama Tante Andis?
Sekaligus mau ngelamar kamu.
Enggak.
Aku gak mau nikah sama Om Lemos.
Mendingan sekarang Om pergi.
Om gak akan pergi dari sini sebelum Om ketemu sama Tante Andis.
Karena Om juga pengen lamar kamu sekalian.
Kalau kita ini pernah pacaran.